Warga Dusun Balabaraka, Desa Galesong Baru, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar,
Sulawesi Selatan mampu bangkit dari keterpurukan ekonomi di masa pandemi.
COVID-19 dengan membuat kerajinan tangan. Setiap hari warga yang sebelumnya berprofesi
Sebagai nelayan dan petani membuat kerajinan tangan dari bahan bambu yang banyak tumbuh di.
Perkampungan mereka. Beragam kerajinan tangan untuk rumah tangga dibuat oleh warga. Seperti
Keranjang buah, keranjang bawang, dan lain sebagainya. Setiap harinya, warga mampu membuat
Kerajinan tangan bambu sebanyak 5 hingga 10 buah. Satu kerajinan ini dijual dengan harga
Kue kak, atau kak bisa juga digunakan untuk tempat bawang. Kaum wanita juga turut berkarya.
Dengan membuat masker. Masker karya wanita desa Galesong ini terbilang unik lantaran.
Manik-manik berbahan plastik. Harga masker ini bervariasi dari Rp10.000 hingga Rp25.000.
Tergantung dari banyaknya manik-manik pada masker. Ini terbuat dari talikur. Talikur.
Terus ini mutiara. Dari manik-manik ya? Iya, dari manik-manik. Uniknya lagi, kini warga setempat
Rajin mengumpulkan sampah plastik untuk disetor ke bank sampah. Di bank sampah, warga bisa menukar.
Sampah plastik rumah tangga dengan sabun atau pasta gigi. Gelas plastik sama botol. Sampah-sampah.
Apa itu? Iya, sampah-sampah plastik juga. Kalau 5 kilo sendiri itu yang didapat, Bu? Iya.

Ikatan budaya dan adat istiadat.
Adat warga setempat menyumbang keberhasilan warga setempat untuk mampu.
Berkarya, dan bangkit dari pandemi COVID-19.
Selain membuat kerajinan tangan, warga juga mulai diajarkan membuat abon ikan.
Lantaran profesi mereka sebagai nelayan serta membuat tas berbahan sampah industri rumah tangga.
Tujuan utama kita ialah bahwa memberikan keterampilan kepada anggota masyarakat.
Yang rata-rata ekonomi lemah ya.
Harapannya ialah mudah-mudahan ke depan ini bisa menjadi profesi baru buat mereka.
Dan itu bisa menambah pendapatan harian mereka.
Memang kalau melihat dari kondisi masyarakat di sini memang rata-rata mereka baru persiapan sebenarnya.
Rata-rata tukang, ada yang nelayan, ada yang petani, tetapi kondisinya menurut saya itu memprihatinkan.
Jadi memang perlu sentuhan-sentuhan dari kita.
Pandemi COVID-19 memang membuat perekonomian sejumlah negara terpuruk.
Namun dengan kreativitas dan memanfaatkan berbagai macam sumber daya alam yang ada.
Bisa membantu untuk bangkit dan keluar dari keterpurukan perekonomian. Yahya Maulana.